Tapi tentu ya sebelum deadline kita akan deklarasi. Ini juga masih dispute nih. Terus.
Terang tanya ke beberapa ahli hukum, apakah partai non parlemen itu wajib untuk memberikan dukungan.
Atau enggak. Nah, seperti yang ada di parlemen. Kalau yang di parlemen kan enggak, kalau enggak beri.
Dukungan Pemilu ke depan nggak boleh ikut. Nggak boleh ikut pemilu. Nah, ini masih ahli hukum juga.
Masih dispute, ada yang bilang nggak apa-apa karena nggak masuk parlemen, tapi bilang harus karena ada suara.
Karena kursi DPR itu kan basisnya suara, PSI udah dapat 2,6 juta suara atau 1,89. Iya. Hmm. Nah, rasanya ya.
Kita akan memberikan dukungan, tapi tunggu sebentar lagi biar Mas Kaesang juga mendengarkan aspirasi.